Kamu jangan lari begitu dong.
Buat kamu.
Kamu tunggu di sini ya.
Yang lama.
Aduh, mudah-mudahan aja dia cantik.
Biar gondok tuh si Citra.
Buruan yuk, katanya pertunjukan seru tuh di sana.
Kalau dilihat dari bodinya sih.
Terasi lewat sama Maya.
Yuk, malah bengong lagi lo.
Kasian banget.
Kelinci.
Kan nggak.

Pada ke mana kelinci-kelinci gue?
Weh, anak kecil.
Lu ngapain tuh kelinci-kelinci gue?
Ngapain lu lepas-lepasin semua?
Biar dia suruh ganti rugi.
Papa lucu deh.
Hei, lepasin dia anak.
Dia itu nggak tahu apa-apa. Semua kerugian saya bayar.
Bayarnya semua nih. Nih.
Om anak kecil atau orang tua?
Oh iya jelas orang tua dong.
Lihat dong jenggotnya tuh.
Jenggotnya aja udah kayak jenggot kambing.
Iya, memang dari sononya.
Saya takut sama orang tadi.
Oh, nggak usah takut. Sekarang kamu aman.
Oh, kalau kelinci mah biarin aja dia lepas ke hutan.
Sekarang kamu ikut sama Om cari mama kamu.
Tahu Mama Tarzan di mana?
Mama kamu lagi nunggu di tempat.
Maksudnya, oh mama kamu itu juga oh temannya om gitu.
Oh begitu.
Om. Wah, Om hebat.
Kalau begitu, Om sahabat Tarzan.
Nah, sekarang ayo ikut Om yuk.
Kata kakak, Raja harus tunggu di sini.
Kakakmu juga teman om kok.
Katanya tadi nggak apa-apa kalau jalan sama Om.
Begitu ya, Om.
Gimana sih?
Gimana sih ini?
Bikin pertunjukan, niat gak sih? Iya, sebentar lagi, tunggu sebentar lagi.
Si Maya sama aja berangasnya kayak si Citra.
Apa jangan-jangan semua cewek sekarang galak-galak ya?
gak usah iskep banget sih
Apa sih?
Lama amat sih. Keluar dong, udah jam berapa nih?
Niat nggak sih mau pertunjukan?
Biasa aja dong, udah badan gede kayak King Kong nyadar dong.
Gue di belakang kelihatan nih, apa perlu temen gue tonjokin?
Ih, nekatnya juga sama.
Kalau nggak dijadiin tahu lo sama temen gue.
Si Maya itu mukanya sebenarnya.
Sebenarnya kayak apa ya sekarang?
Tapi kayaknya kalau cewek galak biasanya cantik.
Dongo lo, pertunjukan tuh di depan, bukan di sini.

Loh, kok berhenti? Om.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mama. Lari aja.
Hahaha, jangan. Kenapa?
Nanti omnya nggak.

om biar cepat ketemu mama
Eh, Tarsan, kamu jangan lari begitu dong. Omnya capek.
Capek ya, Om? Om gimana sih? Ayo dong, lari terus.
Ah, Om Payah, payah banget. Baru lari segitu aja udah capek.
Gimana sih, Om? Makanya olahraga dong, biar kuat nih, harus sehat.
Kalau bukan tambang emas gue, udah gue pites nih anak. Ngomong seenaknya aja.
Gitu, Om, sehat dan kuat. Terus jangan lupa minum susu.
Supaya dia nggak lari, aku ikat dulu dengan tali ini.
Om, buat apa tuh Om tali?
Oh, omnya ini membuang tali ini. Kalau orang lewat nanti kan takutnya kesandung.
Jatuh deh, apalagi nenek-nenek nanti lewat.
Oh gitu ya, Om. Bagus sekali deh.
Oh ya tentu dong, Om yang paling baik.
Gitu, Tarzan lari lagi ya, oke?
Eh.
Apa digigit anjing?
Kamu mau ketemu sama mama kamu nggak?